Nah.
Kalau tantangan yang satu ini bisa dipastikan hanya bisa dilakukan segelintir orang.
Lempar gladi. Masuk Pak Eko.
Salah satunya yang paling mahir adalah Pak Eko, seorang polisi yang tengah jadi buah bibir di media sosial karena aksinya.
Meski terbilang ekstrim, aksi Pak Eko harus diakui unik.
Masuk, Pak Eko.
Ibarat pemain sirkus kawakan, pria bernama dan gelar lengkap AKP Eko Hari Cahyono ini lihai melempar dan menancapkan benda-benda dari jarak jauh.
Lengkap dengan teriakan unik yang jadi ciri khas di akhir aksinya.
Pak Eko.
Ada lagi yang bikin aksi personel Pusuk Sabara Porong, Jawa Timur ini semakin unik.
Makin lama, benda-benda yang dilemparkan oleh Pak Eko pun semakin aneh.
Mulai dari sekop,
Masuk Pak Eko.
Eko.
Masuk, Pak Eko.
Pak Eko. Yes.
Mantap, Pak Eko.
Goodbye dong. Hey. Yeah!
Mantap.
Hei.
Dan berkat aksi uniknya, AKP Eko menjelma jadi bintang baru di Instagram dengan lebih dari 46 ribu pengikut.
Slogan "Masuk Pak Eko" bahkan juga semakin ramai digunakan warganet untuk mengekspresikan kebahagiaan.
Tapi ingat, jangan coba tantangan ini di rumah tanpa pengawasan langsung dari Pak Eko ya.